Sampai dengan saat ini memang masih ramai lancar, belum terjadi lonjakan yang cukup signifikan.
Namun kami dari Satlantas Polres Bogor sudah mempersiapkan langkah-langkah antisipasi apabila memang terjadi lonjakan.
Memang setelah gerbang Ciawi itu kami bekerja sama dengan Jasa Marga, itu sudah disiapkan jalur kontraflow.
Dari exit gerbang Ciawi sampai dengan kilometer 46.
Kemudian memang semenjak tadi pagi dan kemarin sore, kemarin di hari Selasa sore serta malam hari.
Serta tadi pagi pukul 06.00 itu sudah kami laksanakan pemeriksaan dan penerapan ganjil genap.
Untuk kendaraan yang akan menuju jalur puncak.
Kemudian apabila memang sampai dengan nanti menjelang siang hari itu arus lalu lintasnya.
Lonjakan kendaraannya cukup tinggi, maka rekayasa seperti one way ke atas itu juga rencana nanti sudah kami siapkan.